Baru mendengar kabar tembok yang memblokade akses rumahnya akan dibongkar saja, Hadianti
Begitu gembira. Hampir 2 tahun ia sekeluarga terpaksa memanjat tembok untuk beraktivitas.
Bahkan 3 pekan terakhir pihak yang mengaku sebagai ahli waris semakin arogan dengan
Memasang kawat berduri. Kini Hadiati bisa bernafas lega. Pemerintah Kota Tangerang memastikan jika
Tembok setinggi 2 meter melintang sepanjang 300 meter ini dibangun di jalan umum. Ya ada bahagia, senang.
Bersyukur kepada Allah. Saya bersyukur, sangat syukur kepada Allah, Allah yang tunjukkan kalian yang.
Menjalankan. Ya, sudah mau pembongkaran, dikasih waktu hari ini untuk pihak Palurinya suruh bongkar.
Bongkar besok dibongkar. Pemerintah.
Kota Tangerang juga telah melayangkan surat kepada ex ahli waris untuk segera membongkar.
Tembok. Namun hingga Selasa siang belum ada tanda itikat baik dari yang bersangkutan.
Kebetulan tadi dibedah juga ya mengenai status tanah di situ. Sudah sertifikat nomor 64 dan 6.
Nomor 65 tahun 94, dan tanah itu memang berbatasan dengan jalan. Ya, jadi karena berbatasan dengan jalan.
Jika hari ini tembok beton tidak juga dibongkar, pemerintah Kota Tangerang akan meruntuhkan paksa.
Rabu esok. Pemerintah kota akan dibantu polisi Pamong Praja dan polisi. Ya, tembok sepanjang
Meter ini tidak hanya memagari rumah salah satu pihak yang bersengketa, namun juga ada.
Satu rumah yang merupakan bidan, namun rumah bidan tersebut diberikan akses.
Oleh para ahli waris untuk diberikan kunci yang berada di pagar depan itu sendiri.
Tembok ini sudah berdiri sejak 3 pekan lalu. Artinya para warga atau keluarga yang
Hendak beraktivitas setiap harinya harus melewati tembok setinggi 2 meter ini.
Dengan bangku plastik dan kayu atau tangga darurat, di mana cukup sulit ya untuk menaikinya.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.